Inilah usaha penangkapan ikan cupang.
Kelurahan Bahagia, Bekasi, Jawa Barat.
Siapa sangka usaha yang dirintis sejak April 2000.
Dan berkembang pesat ini.
Awalnya hanya bermodalkan sepasang ikan cupang.
Dan barang bekas untuk media penangkaran.
Pemiliknya adalah Ade Jambul.
Yang sebelumnya berprofesi tukang servis AC.
Dan bangkrut akibat terjadinya pandemi.
Ia memanfaatkan lahan di sekitar rumahnya.
Dengan modal Rp1.800.000.
Untuk mengembangbiakan ikan hias.
Yang sedang digandrungi masyarakat.
Ada yang memanfaatkan barang bekas.
Untuk media penangkaran dan pemijahan.
Kini, ia memiliki 80 ribu ekor ikan cupang.
Yang terdiri atas 25 jenis.
Pria ini dapat membuktikan ketekunan dan keuletan.
Dapat membuatnya sukses dan menjadi jutawan.
Ade kini memiliki 400 bak penangkaran.
Yang setiap bak berisi ratusan ekor ikan cupang.
Satu bak ikan cupang dihargai Rp3 juta.
Sedangkan seekor ikan dijual Rp25 hingga Rp50.000.
Pembeli datang dari berbagai wilayah di Bekasi dan sekitarnya.
Omsetnya mencapai
Juta rupiah per bulan.
dari setiap bulan
Saya sepi.
Saya mulai lihat-lihat di medsos.
Dan ada beberapa teman.
Yang pelihara ikan cupang.
Kebetulan permintaannya banyak.
Maka kita coba dari satu pasang.
Untuk dikembangbiakan sampai banyak seperti sekarang ini.
Kalau cupang kita nggak idealis.
Jadi hampir semua jenis untuk hias ada.
Antara plakat hampir ada semua.
Berapa jenis, Pak?
Yang Bapak tahu?
Yang kita tahu sekitar 40 jenis, cuma yang ada di sini sekitar 25-30 jenis ada.
Dari kecil sih, udah hobi emang.
Kalau dulu saya main adu, kalau sekarang lagi suka cupang hias tuh karena warnanya tuh udah mulai banyak gitu.
Dari segi warnanya.
Kebanyakan sih multicolor, awal sukanya sama Nemo sih sebenarnya.
Itu dari multicolor, Nemo, sama half moon sih biasanya, half moon yang multicolor.
Kini, Ade Jambul mulai merambah pengiriman pesanan dari luar negeri. Dedy Beben, Bekasi, Jawa.